Seorang siswa SMA ditemukan tewas bersimbah darah di Jalan Industri Raya Kemayoran, Jakarta Pusat.
Kamis sore. Korban ditemukan dengan luka bekas sabetan senjata tajam di beberapa bagian tubuh.
Saksi menyebut korban diserang sekelompok pelajar lain saat sedang dibonceng sepeda motor. Teman
Korban berhasil lolos, tetapi korban yang terjatuh jadi sasaran amukan pelaku. Setelah dibawa ke rumah
Sakit Husada, jenazah korban dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat. Ya, ada apa tuh anak muda tiga orang, apa tiga motornya, terus yang luka itu kayaknya taruhnya di belakang, tiba-tiba jatuh, udah gitu doang.
Ini apa rombongan anak-anak sekolah atau gimana, Mbak? Kayaknya sih iya, rombongan anak sekolah. Tapi nggak banyak sih, paling ada 4 motor itu.
Dikutip dari detik.com, Kombes Komarudin Kapolres Metro.
Pusat menyatakan telah menangkap 18 orang pada Kamis malam. Dua di antaranya merupakan pelaku.
Utama penganiayaan dan pembacokan. Petugas mengungkap kedua pelaku utama berstatus pelajar.
Dari kedua pelaku, petugas menyita dua celurit. Sebelumnya, video warga menggotong-gotong remaja.
Ke atas mobil bak terbuka ini menjadi viral di media sosial. Korban ditemukan tergeletak bersimbah.
Darah di Jalan Industri Kemayoran, Jakarta Pusat sekitar pukul 2 Kamis siang. Belakangan diketahui.
Korban merupakan korban tawuran antar pelajar. Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.